Pasca pemakzulan Presiden Donald Trump, indeks dolar yang merupakan indikator kekuatan mata uang Amerika melemah pada Kamis siang waktu Indonesia.
Padahal 2 hari terakhir indeks dolar sempat menguat.
Kami kutip dari cnbc.com, indeks dolar Amerika Serikat yang menguat selama 2 hari berturut-turut akhirnya keok setelah sang presiden dimakzulkan.